Cerita dalam bahasa Indonesia. Maria yang pintar. Pada suatu masa di kerajaan yang kuat, hiduplah.
Seorang pedagang bernama Gobin. Gobin adalah pedagang terkaya di negeri itu dan tinggal dekat.
Dengan istana. Dia memiliki tiga anak perempuan. Anak perempuan tertua bernama Elena, yang kedua.
Bernama Greta dan yang termuda adalah Maria. Maria adalah yang paling cantik dari mereka semua.
Suatu hari, raja memanggil pedagang ke istana. Salam, Yang Mulia. Masuklah, Gobin. Selamat datang.
Yang mulia, kau memanggilku? Ya, Gobin. Masalahnya adalah bahwa kita telah mencapai kesepakatan.
perdagangan besar dengan kerajaan tetangga kita kita

Membutuhkan seseorang yang dapat dipercaya yang dapat menjaga barang-barang kita di sana.
Dengan aman, dan aku ingin kau menjadi orang yang melakukan ini untuk kita.
Mendengar kata-kata raja, Gobin menjadi bingung. Dia khawatir tentang putrinya karena dia belum pernah.
meninggalkan mereka sendirian ada apa gobind kenapa kau tiba tiba terdiam tidak apa apa yang mulia

Tiba terdiam. Tidak apa-apa, Yang Mulia. Hanya saja.
Jika aku pergi, putri putriku akan ditinggal sendirian di rumah. Aku hanya khawatir tentang mereka. Itu.
Saja. Jangan khawatir, setelah kau pergi, anak-anakmu akan dijaga dengan baik. Mereka akan baik-baik saja.
Iya, Yang Mulia. Gobin tidak ingin meninggalkan putrinya sendirian, tapi dia juga tidak bisa.
Menolak keinginan raja. Dia pulang ke rumah untuk mengucapkan selamat tinggal pada putri-putrinya.
Dia menemukan tiga pot tanaman mawar dan memberi masing-masing satu untuk putrinya. Lalu dia berkata.
Aku akan bepergian untuk bekerja. Jangan biarkan siapa pun masuk ke rumah. Jika kalian melakukannya.
Aku akan mengetahui melalui pot ini. Tidak ada yang salah, Ayah. Jangan khawatir tentang kami dalam.
Perjalananmu. Gobin mengucapkan selamat tinggal pada putri-putrinya dan pergi. Hari berikutnya,
Raja pergi ke rumahnya bersama dua orang temannya. Melihat dia datang ke rumah mereka, Maria memberitahu.
Saudara-saudaranya. Ayo kita pergi ke ruang bawah tanah dan mengambil anggur untuk raja. Aku akan.
Membawa kuncinya, Elena akan membawa lentera, dan Greta kau ambil botolnya. Mendengar kata-kata.
Maria, raja berkata, "Tidak, jangan repot-repot. Kita tidak menginginkan apa pun. Kita baik-baik saja."
Baik, Yang Mulia. Apa kau mendengar, Maria?
Raja tidak menginginkan apa pun. Kami berdua tidak akan pergi ke mana pun.
Baiklah, kalau kalian tidak mau ikut, tapi aku pasti akan pergi.
Maria pergi dari sana. Dia berlari ke salah satu rumah tetangganya. Buka pintunya, buka pintunya.
Oh, siapa itu? Siapa yang datang begitu larut malam?
Oh, Maria, apa yang membawamu ke sini begitu larut malam?
Malam ini. Oh, baiklah. Masuklah, masuklah ke rumahku. Maria menghabiskan sepanjang.
Malam di rumah wanita tua itu. Ketika Maria tidak kembali, raja menjadi sangat marah.
raja menjadi sangat marah
Dia pulang di pagi hari.
Dia melihat bahwa mawar di pot saudara perempuannya telah layu.
Karena mereka telah melanggar perintah ayah mereka.
Dia pergi ke kamar kakak perempuan tertua.
Dia melihat Elena berdiri di dekat jendela.
Memandang ke taman istana.
Lihatlah, apel di kebun itu terlihat sangat cantik.
Pasti rasanya enak sekali.
Tolong pergi dan ambil beberapa untukku.
Elena, kau sudah dewasa tetapi kau masih bertingkah seperti anak kecil.
Tolong, Maria, pergilah.
Baiklah, aku akan pergi.
Maria melompat dari jendela dan pergi ke taman.
Dia memetik apel.
Dia berlari kembali ketika Elena.
Maria, di sana ada pohon-pohon yang penuh dengan lemon.
Tolong petikan aku beberapa ya.
Sekali lagi Maria berlari ke arah kebun.
Dan kali ini, tepat ketika dia akan kembali setelah memetik lemon.
Tukang kebun melihatnya.
Dia berlari mengejarnya untuk menangkapnya.
Menurutmu kau mau ke mana pergi setelah memetik lemon?
Sampai aku menangkapmu.
Aku akan memberimu pelajaran.
Maria mendorong tukang kebun dengan keras.
Dia jatuh begitu parah sehingga dia tidak bisa bangun.
Dan Maria melarikan diri dari sana.
Tidak ada yang tahu siapa pencuri itu dan ke mana mereka lari.
Maria sampai di rumah.
Dia memberikan apel dan lemon kepada Elena dan menegurnya.
Kau lihat masalah yang akan aku hadapi karenamu.
Mulai sekarang jangan pernah meminta aku untuk melakukan sesuatu seperti ini.
Apa yang dia katakan tidak ada pengaruhnya pada Elena.
Elena mulai menikmati apelnya.
terima kasih tuhan maria mendapatkannya
Hmm.
Apel yang sangat lezat. Terima kasih Tuhan, Maria mendapatkannya. Bagaimana lagi aku bisa mencicipi mereka?
Hmm.
Tukang kebun yang miskin.
Dia pasti masih berteriak kesakitan.
Hari berikutnya, saudara perempuannya yang kedua merasa ingin makan pisang.
Dia meminta Maria untuk mengambil pisang untuknya.
Karena jika apa yang terjadi pada hari sebelumnya.
Maria tidak ingin pergi ke sana lagi.
Tetapi karena kakaknya bersikeras.
Dia harus pergi.
dia harus pergi
Kali ini ketika dia pergi, sang raja sedang berjalan-jalan di taman dan dia melihat Maria.
Oh, jadi ini perbuatanmu. Sekarang kau akan dihukum.
Raja mengajukan sejumlah pertanyaan kepada Maria, dan Maria mengakui kebenarannya.
Sekarang raja berkata kepadanya.
Untuk kejahatan yang telah kau lakukan, aku akan menghukummu di rumahmu sendiri.
Tidak akan lari. Tapi tiba-tiba ketika dia berbalik, dia melihat Maria telah menghilang dan tidak ada tanda-tanda keberadaannya. Pencarian dilakukan untuknya di seluruh kota, tapi dia tidak dapat ditemukan. Raja sangat marah, dan sejak itu dia selalu marah, dan akhirnya sang raja jatuh sakit.
Selama berbulan-bulan, tidak ada perbaikan dalam kondisinya.
Sementara itu, saudara perempuan Maria menikah dengan dua teman raja.
Sekarang mereka juga punya anak sendiri.
Suatu hari, Maria menyelinap ke rumah saudara perempuannya yang tertua.
Dia menjemput kedua anaknya dan melarikan diri bersama mereka.
Dia meletakkan bayi bayi itu di keranjang bunga yang indah dan menutupinya dengan lebih banyak bunga.
Sehingga tidak ada yang tahu bahwa ada bayi di dalamnya.
Kemudian dia berpakaian seperti anak laki-laki, meletakkan keranjang di kepalanya, dan pergi ke istana memanggil.
Siapa yang akan memberikan bunga bunga ini kepada raja?
Siapa yang sakit karena cinta?
Siapa yang akan membawa bunga-bunga ini kepada raja?
Raja yang sedang beristirahat di tempat tidurnya mendengar suara itu.
Dia memanggil penjaga.
Berjaga di luar kamarnya.
Beli bunga dari pria yang di luar sana.
Bunga yang di luar.
Penjaga itu pergi dan membeli sekeranjang bunga.
Dia memberikan keranjang itu kepada raja.
Begitu raja melepaskan tutupnya dari keranjang, dia mendengar suara tangisan dari dalamnya.
Dia melihat dua bayi di keranjang di antara bunga-bunga.
Hatinya dipenuhi dengan cinta.
Dia bertanya-tanya bagaimana dia akan membayar Maria untuk hadiah ini.
Tapi kemudian dia ingat bagaimana Maria menghinanya.
Dia menjadi marah lagi.
Dia memutuskan untuk membalas dendam pada Maria.
Saat itu, seorang penjaga masuk.
Yang mulia, pedagang yang telah kau kirim dalam perjalanan bisnis telah kembali.
Katakan padanya untuk hadir di pengadilan besok.
Dengan mantel yang terbuat dari batu.
Dan jika dia tidak muncul.
Dia akan dihukum.
Melihat keadaan rumahnya.
Pedagang itu sangat sedih.
Dia berpikir bahwa anak-anak perempuannya telah berjanji kepadanya bahwa tidak akan ada yang salah.
Tetapi dia tidak melihat anak perempuannya ada di sana.
Dia mengetahui bahwa kedua putri sulungnya telah menikah tanpa seizinnya.
Penjaga itu sampai di sana.
Dengarkan, raja telah memerintahkan bahwa besok kau harus hadir di istana dengan mantel yang terbuat dari batu untuk raja.
Jika kau tidak muncul, kau akan dihukum.
Pedagang itu menyesali nasib mereka.
Di satu sisi tidak ada yang tahu di mana Maria berada.
Dan di sisi lain, ia takut dengan pesanan mantel itu.
Tidak mungkin baginya untuk membuat mantel hanya dalam satu hari.
Bagaimana aku akan membuat mantel hanya dalam satu hari?
Ayah, ayah tidak usah khawatir tentang mantel itu.
Ayah cukup membawa kapur ini ke mantel dan mengatakan bahwa ayah datang untuk mengukur raja.
Pedagang itu tidak mengerti.
Tetapi dia memiliki kepercayaan pada Maria, sehingga dia pergi ke istana dengan kapur tulis.
Kau datang dengan tangan kosong? Di mana mantelnya?
Yang mulia, maafkan aku, tapi aku tidak bisa membuat mantel itu.
Baiklah, maka bersiaplah untuk mati.
Tidak, Yang Mulia, maafkan aku. Biarkan aku pergi.
Jika kau ingin menyelamatkan diri, serahkan putrimu kepadaku.
Pedagang itu kembali ke rumah tanpa.
Dia sangat sedih memikirkan bagaimana dia bisa menyerahkan putrinya kepada raja.
Ketika dia sampai di rumah, dia melihat Maria duduk di sana menunggunya.
Ayah, apa yang terjadi di sana?
Anakku, apa yang harus aku lakukan?
Raja telah memerintahkanku untuk menyerahkanmu kepadanya, bukan mantelnya.
Jangan khawatir, Ayah. Ayah mengambil boneka yang mirip dengan aku.
Kepala boneka itu harus memiliki luka di kepalanya.
Tarik, nanti aku akan menjawab iya atau tidak.
Keesokan harinya, saudagar itu sampai di istana bersama Maria.
Raja telah memerintahkan agar Maria dikirim ke kamarnya.
Jadi para prajurit membawa Maria ke kamar raja.
Maria menyembunyikan boneka itu di lipatan jubahnya.
Segera setelah pintu-pintu ditutup, dia dengan sembunyi-sembunyi mengeluarkan boneka itu dari lipatan gaunnya.
Dan bersembunyi di bawah tempat tidur sambil mengambil benang di tangannya.
Maria, aku harap kau baik-baik saja.
Maria menggerakkan kepala boneka itu dengan anggukan.
Raja terus mengajukan pertanyaan dan menunjukkan semua kesalahannya kepadanya.
Maria mengangguk setuju untuk semua kesalahannya.
Itulah sebabnya aku menghukummu sampai mati.
Raja melepas pedangnya dan memotong kepalanya.
Begitu kepalanya jatuh ke tanah, raja merasa seolah olah seorang telah mencium kakinya.
Cinta seperti ini, bahkan setelah kematian, apa yang telah aku lakukan?
Aku telah membunuhmu dengan tangan tangan ini, sehingga aku tidak akan tetap hidup.
Begitu raja hendak memotong kepalanya sendiri.
Maria keluar dari bawah tempat tidur dan raja memeluknya.
Kemudian keduanya menikah dan hidup bahagia selamanya.

jangan lupa like share dan subscribe